Ampun, kok kamu bisa di sini sih?
Loh, kamu kok juga di sini?
Ini kan warung makannya mamahku.
Oh gitu. Aku juga kebetulan lewat sini, terus aku mau beli makan siang.
Aku boleh pesen dong?
Oh, yaudah, yaudah. Bentar ya, aku buatin dulu ya.
Cari siapa? Mau nyopet bilang aja.
Nah, ini apotiknya.
Kalau aku mau ke sana ya.
Oh iya, ngomong-ngomong dari tadi kita belum kenalan.
Ah, Candy, salam kenal ya.
Makasih juga ya. Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi.
Iya, mudah-mudahan juga gitu.
Yaudah hati-hati ya.
Aku yakin yang tadi siang tuh pasti Candy.
Syukurlah kamu sehat-sehat aja, Ken.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku benar-benar gak nyangka bisa ketemu kamu di sini.
Pokoknya aku harus cepat sembuh.
Aku juga harus rajin terapi.
aku harus rajin latihan
Aku harus rajin latihan.
Pokoknya aku harus sembuh untuk Candy.
Aku gak mau ketemu Candy dalam keadaan seperti ini.
Kini berganti malam.
Hari yang lelah, di mana.
Tak tahu di mana pernah kita lalui.
Hanya itulah yang aku punya. Tidurlah, selamat malam.
Lupakan sajalah aku.
Mimpilah dalam tidurmu bersama.
Iya, aku belum tahu nama kamu yang sebenarnya.
Jadi aku panggil kamu tampan.
t t t t t t tampan
Rasanya udah 1000 tahun aku nunggu kejadian kayak gini.
Yaudah, sekarang kita pulang.
ya.
Baunya kok enak banget ya?
Wah, ada mie Jepang.
Tempatnya rame lagi.
Pasti enak deh.
Datang sini lagi ya.
Ya ampun, kok kamu bisa di sini sih?
Loh, kamu kok juga di sini?
Ini kan warung makannya mamahku.
Aku juga kebetulan mau lewat sini.
Terus aku mau beli makan siang.
Aku boleh pesen dong?
Yaudah, yaudah. Bentar ya, aku buatin dulu ya.
Aku tuh nggak pantas jadi sahabatnya Candy.
Apa kamu beranggapan kayak gitu juga, Di?
Aku sama sekali nggak beranggapan kayak gitu.
Aku tahu, Ran.
Kamu tuh orangnya baik.
Dan sayang banget sama Candy kan, Ran?
Dan aku yakin.
aku tau ran
aku tau ran
aku tau ran
aku tau ran
aku tau ran
Aku setuju sama Terry, Ran.
Candy tuh sayang banget sama kamu.
Candy tuh gak mungkin ngelakuin hal kayak gitu.
Kamu masih inget gak?
Yang harus jadi milik dia.
Sekarang jadi milik kamu.
Tapi Candy nggak dendam kan, Ran?
Tapi tuh semua bukti tuh mengarah.
Orang yang selama ini kita hadepin.
Itu Lisa, Ran.
Dia tuh berani ngelakuin apa aja.
Demi ngebales rasa dendam sakit hatinya, Ran.
Iya ya, benar kata Terry sama Aldi.
Terry pernah dijahatin pakai surat begini sama Lisa.
Aldi juga bilang.
Lisa tuh berani ngelakuin segala macam cara.
Buat balesin sakit hatinya.
Kenapa aku percaya gitu?

Lisa kan gak pernah baik sama aku.
Tahu-tahu kemarin dia ngomong manis.
Tapi sambil ngasih bukti.
Kalau Candy tuh jahat.
Lisa kan selama ini benci banget sama Candy.
Kenapa Candy nggak pernah jelasin ke aku ya?
Atau aku yang emang gak pernah ngasih Candy kesempatan?
Aku harus gimana?
aku harus gimana
Prita, kamu udah nolong aku.
Aduh, aku seneng banget deh.
Soalnya baru kali ini aku nolongin orang kerja di restoran.
Aduh, kok aku gak nyadar ya?
Sekarang kan udah sore.
Aku bisa terlambat nih.
Aku kan mesti jemput temen aku di rumah sakit.
Eh, tapi kamu belum makan kan?
Yaudah kalau gitu aku ambilin aja dulu ya.
Enggak usah kok.
Nanti aku beli di rumah aja.
Tante udah siapin tuh dua bungkus untuk kamu.
Aduh, makasih banget ya, Tante.
Semuanya jadi berapa, Tante?
Nggak usah, kamu nggak usah bayar.
Hitung-hitung tadi kamu udah bantu tante, ya.
Aduh, aku jadi gak enak tuh, Tante.
Tapi makasih banget ya, Tante.
Yaudah Gi, kamu cepet pulang.
Kasian tuh teman kamu nungguin.
Yaudah deh, aku pergi dulu ya.
Yuk Prita, sekalian aku antar aja ya.
Udah, tenang aja.
Gak ada kejadian penting kok selama kamu koma.
Sepak bola kita masih kalah-kalah aja.
Jadi gak usah nyesel.
Lagian selama kamu koma.
Aku udah nganggap kamu sebagai temen aku kok.
Soalnya kamu gak pernah nyela omongan aku.
Dan pasti kamu juga gak bakal pernah buka rahasia aku.
Udah lama banget aku kenal sama kamu.
Makasih juga ya, Antoni.
Karena kamu udah mau jadi teman setia aku.
Soalnya aku kesepian di rumah.
Papa sering pergi-pergi terus.
Yang penting tuh aku mesti nanya rumah kamu dulu.
Yaudah ya, kalau gitu sekarang aku antar kamu ke rumah.
Jadi dulu tuh pas aku masih di panti asuhan.
Kerjaanku tuh sama anak-anak main ayunan.
Eh, tapi kamu jangan salah, ayunan tuh bukan ayunan yang biasa loh.
Kita tuh buatnya di atas pohon.
Berarti seru dong.
Aku nggak tahu masa kecil aku kayak gimana.